Informasi berikutnya, polemik antara Warkopi dengan Warkop DKI masih berlanjut.
Manajemen Warkopi meminta maaf atas polemik yang terjadi.
Warkopi berusaha menghubungi pihak Indro Warkop untuk berdiskusi.
Namun mengaku belum mendapatkan respon.
Manajemen Warkopi meminta maaf atas polemik yang menyinggung nama Warkop DKI.
Manajemen tiga pemuda yang mirip tokoh Dono Kasino Indro itu.
Berniat berdiskusi dengan Indro Warkop atas kegaduhan yang terjadi.
Namun dalam konferensi pers di Rumah Kreatif Patria TV di Sawangan, Depok, Jawa Barat pada Jumat sore,
Manajemen Warkopi mengaku belum mendapatkan arahan yang jelas dari Indro Warkop maupun lembaga Warkop DKI.
Atas polemik itu, pihak Warkopi sudah menurunkan unggahan video demi menghargai hak cipta Warkop DKI.
Sampai berita ini diturunkan, CNN Indonesia belum dapat mewawancarai Indro Warkop.
Warkop DKI atas kegaduhan yang sudah berlangsung beberapa minggu belakangan ini.
Kami mengerti keresahan Om Indro, kami mengerti keresahan Lembaga Warkop DKI.
Namun apabila dikatakan tidak beretika, sekali lagi kami ingin klarifikasi, kami sudah meminta izin terlebih dahulu.
Namun balasannya bisa dikatakan tidak jelas seperti itu.